Ke informasi lain, penghentian kegiatan perkuliahan di Sekolah Bisnis dan Manajemen Institut Teknologi Bandung.
Oleh Forum Dosen SBM ITB menimbulkan dampak negatif bagi mahasiswa.
Sementara pihak Rektorat ITB menyatakan kegiatan pendidikan dan operasional SBM ITB akan kembali berjalan normal.
Semi Octavio Ibrahim, mahasiswa program studi kewirausahaan Sekolah Bisnis dan Manajemen Institut Teknologi Bandung ini.
Terpaksa harus belajar secara mandiri.
Pasalnya sejak Selasa 8 Maret 2022, proses belajar mengajar di kampus SBM ITB dihentikan.
Baik secara luring maupun daring.
Keputusan ini diambil Forum Dosen SBM ITB akibat dampak dari konflik dengan Rektor ITB.
Reini Wirahadikusuma yang mencabut hak swakelola SBM ITB tahun 2019.
Tanpa pemberitahuan dan kesepakatan pihak-pihak yang berkepentingan.
Kalau pembelajaran secara mandiri itu kurang efektif.
Karena emang mungkin ada banyak dari teman-teman juga yang bisa apa ya, out apa.
Income dari dosen-dosen itu materi yang dikasih mungkin tidak bisa tersampaikan dengan baik.
Jadi emang harus apa ya, saya merasa kalau dari pembelajaran secara mandiri ini saya merasa dirugikan gitu sih.
Hal yang sama dirasakan pula oleh Zikra Fahrisi.
Zikra menyebut konflik antara dosen dengan rektor membuat kegiatan perkuliahan jadi terganggu.
Saya sih nggak pengen macam-macam ya, cuman pengen konflik ini cepat kelar deh, cepat selesai.
Soalnya ini benar-benar mengganggu kegiatan perkuliahan gitu.
Saya merasa kayak dirugikan.
Apa yang seharusnya saya dapat ternyata nggak bisa saya dapat dengan adanya konflik ini gitu.
Selain menghentikan kegiatan perkuliahan.
Forum Dosen SBM ITB juga sempat menyatakan bahwa SBM ITB tidak akan menerima mahasiswa baru sampai sistem normal kembali.
Forum dosen menuntut dikembalikannya azas swakelola dan dilakukan kaji ulang atas peraturan baru yang dikeluarkan rektor.
Yang tadinya kami memiliki swakelola, sekarang tidak lagi.
Menjadi kami memiliki kewenangan untuk mengelolanya.
Ini akan berdampak kepada semua ya elemen-elemen yang ada di SBM ITB.
Yang mereka terhadap pelayanan akademik, terhadap proses perkuliahan, pengajaran.
Dan hal ini menjadi respon kami agar ITB berespon dan mencari kesepakatan bersama.
Sehingga SBM ITB masih berdiri dengan kemandiriannya.
Sementara itu, sejumlah orang tua mahasiswa Sekolah Bisnis dan Manajemen.
Meminta persoalan ini segera diselesaikan dalam 5 hari kerja.
Jika tidak, mereka mengancam akan membawanya ke ranah hukum.
Di lain pihak, pihak Rektorat ITB masih enggan menjawab permohonan wawancara.
Namun mereka telah mengeluarkan pernyataan melalui rilis pers yang telah dimuat di berbagai media sosial ITB.
Pihak rektorat juga menyatakan akan menindak tegas setiap pihak yang menolak memberikan pelayanan akademik.
Serta membuka kanal pengaduan bagi mahasiswa yang merasa hak belajarnya tidak terpenuhi.
Hingga Jumat 11 Maret 2022, pihak Rektorat ITB belum mau
Menyampaikan secara langsung perihal polemik dengan Forum Dosen SBM ITB.
Namun, dari press release yang sudah dikeluarkan pada 9 Maret lalu,
Dinyatakan bahwa keputusan rektorat berdasarkan dari audit BPK RI.
Yang menyebut bahwa pengelolaan keuangan di SBM ITB tidak sesuai dengan statuta ITB.
Sementara dari press release tanggal 10 Maret lalu,
Dinyatakan bahwa penerimaan mahasiswa baru di SBM ITB berada di tangan Rektorat ITB.

Operasional di SBM ITB akan berjalan tetap secara normal.